Hingga saat ini penyebab tewasnya ibu dan anak yang jasad ditemukan hanya tinggal kerangka di rumahnya di Bukit Cinere Indah, Depok, Jawa Barat.
Masih misteri pemirsa, kepolisian telah melakukan olah TKP selama 5 jam.
Polisi masih belum bisa menentukan penyebab kematian.
Kita langsung tergabung dengan Pak Kombes Pol Truno Yudo Wisnuandiko, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Selamat sore Pak Kabid Humas.
Selamat sore, Mas.
Kita dengarkan bersama tadi statement dari kepolisian bahwa sudah menemukan bukti petunjuk dari laptop.
Isinya adalah mengenai ibu dan anak ini meninggal dunia.
Siapa pun yang membacanya, kami sudah meninggal dunia.
Kemudian apa petunjuk lainnya, Pak? Silakan.
Baik, perlu kami jelaskan.
Polda Metro Jaya dalam ini oleh Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Ini telah melakukan langkah-langkah sejak awal pengolahan TKP.
Sejak dilaporkannya sejak tanggal
September 2023 yang lalu.
Kemudian pada proses ini penyelidikan kan dilakukan secara induktif.
Semua apa yang didapat dalam pengolahan TKP.
Ya, tentu akan menjadi alat bukti yang kemudian akan dilakukan analisis.
Pada alat alat bukti yang ada.
Termasuk temuan yang ada oleh penyidik terkait dengan device atau laptop yang tertulis.
Ini kita akan juga lakukan secara scientific crime investigation ya.
Artinya digital forensik juga kita lakukan kolaborasi interprofesi.
Untuk bagaimana menganalisis apa yang menjadi bagian daripada secara saintifik.
Kemudian juga beberapa alat bukti yang kita dapat.
Tentunya juga kita ada dari Inavis, forensik.
Termasuk terhadap kedua jenazah.
Ini kita lakukan juga secara saintifik, yaitu otopsi.
Kedokteran forensik sedang bekerja.
Tentu semua ini kita tunggu hasilnya dari tim penyidik.
Tapi kalau mendengar statement dari kepolisian.
Juga bahwa ada kemiripan kasus Cinere ini dengan kasus Kalideres.
Penemuan ketika mayat temukan ibu dan anak ini apakah sama kondisinya, Pak?
Ya, tentunya tadi kami sampaikan ya.
Secara induktif kita akan lakukan olah TKP.
Dan hasil daripada temuan di TKP terhadap alat-alat bukti termasuk dari jenazah.
Ini kan kita masih lakukan otopsi.
Tentu kita menggandeng dari RSCM UI ya.
Kemudian juga dari bidang dok.
Polda Metro Jaya dan Rumah Sakit Polri.
Tentunya kita masih menunggu hasilnya terkait dengan dugaan tersebut ya.
Tentunya nanti secara saintifik akan kami sampaikan lebih lanjut, Mas.
Sejauh ini yang diperiksa siapa saja selain RT, RW, dan juga warga sekitar, Pak Kabid Humas?
Karena kalau kita lihat motifnya ini seperti apa?
Yang bisa ditangkap oleh kepolisian.
Apakah bunuh diri, apakah dibunuh, atau bagaimana?
Terhadap dugaan dugaan tersebut tentunya mekanisme proses penyelidikan nanti akan terjawab.
Terkait dengan saksi-saksi.
Kita sudah memeriksa 4 saksi ya.
Itu terkait dengan sekitaran lingkungan ya.
Di luar daripada induktif dari proses penyelidikan di TKP.
Yaitu ada Saudara Once, Saudara Dini, Saudara Muhammad Jafar, dan Saudara Suwarno.
Tentu hasilnya dalam proses penyelidikan ini.
Kita belum bisa.
Menyimpulkan motif karena dugaan dugaan yang tadi dipertanyakan.
Itu tentu menjadi bagian dari proses penyelidikan secara scientific crime investigation.
Dan juga kolaborasi interprofesi masih kita lakukan.
Dan tentunya juga ada device baru, laptop yang tadi kami sampaikan.
Ini kita juga akan menggandeng Aksi 4 untuk menganalisa terkait dengan tulisan tersebut.
Ya, artinya kalau kita gali lagi lebih dalam untuk digital forensik masih belum bisa diketahui ya.
Komunikasi terakhir yang terjadi.
Ketika isi laptop bisa diketahui sejauh ini.
Dan oleh TKP pada sore ini juga dilakukan.
Secara simultan dan berkesinambungan proses penyelidikan masih berlangsung ya.
Tentunya ada proses-proses secara standar operating.
Ini yang secara prosedur juga harus dilakukan.
Kita nanti akan melakukan seperti saat ini juga penyidik akan melakukan oleh TKP kembali ya.
Tentunya ini bagian daripada kebutuhan penyelidik.
Dalam menentukan ataupun menemukan apa yang menjadi bagian.
Untuk nantinya proses di penyidikan nanti, Mas.
Ya, Pak Wisnu, ketika laptop ditemukan ini dalam kondisi masih nyala.
Kemudian mengakses masuknya itu bisa diketahui passwordnya atau bagaimana ya?
Kerjasamanya dengan scientific investigation seperti apa?

namun demikian tadi yang kami sampaikan adalah bagian dari proses penyelidikan
Ditangkap oleh kepolisian lapangan, pemeriksaan yang dilakukan bahwa keluarga ini.
Jarang sekali berkomunikasi dan bersosialisasi dengan warga.
Tentu keterangan-keterangan tersebut menjadi bagian awal dalam proses penyelidikan ini sebagai petunjuk.
Dan nantinya tentu ini akan dianalisis oleh penyidik.
Baik, kita tunggu perkembangan dari kepolisian.
Terima kasih untuk waktu Anda bersama kami di Newsroom. Ada Kombes.
Pol Trunoyudo Wisnu Andiko, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Salam sehat, assalamualaikum.